Halo, kalau biasanya CNN Indonesia bertamu ke rumah para tokoh, kali ini ada yang berbeda.
Kami bertamu ke warung yang dimiliki oleh seorang tokoh yang sangat eksis di media sosial.
Buat apa ya kemudian toko ini punya warung?
Kita akan tanya-tanya dan juga berbincang hobinya serta kegiatannya menjelang berbuka puasa.
Ngabuburit bersama dengan keluarga? Ayo kita ngobrol dengan tokoh yang satu ini di warungnya.
Waalaikumsalam, Mbak Nana.
Warahmatullahi wabarakatuh. Seneng banget datang ke sini.
Apa kabar Pak Sandi?
Alhamdulillah, mengucap syukur.
Oke, terima kasih Pak Sandi.
Kalau biasanya kita main ke rumahnya Pak Sandi, kali ini kita diundang khusus.
Saya waktu pertama kali dengar Pak Sandi, kita lokasinya di Nur Corner.
Apa itu Nur Corner? Saya cari-cari, oh ternyata baru ketemu di sini.
Ini kayak semacam kita.
Kita bilangnya sih di sini Nur Corner aja, yaitu pojok Nur yang memberikan etalase terhadap produk-produk UMKM.
Dan juga produk-produk kuliner sih.
Produk-produk yang punya waktu di tengah-tengah pandemi ini sekitar satu tahun yang lalu kan.
Nggak punya kesempatan untuk mengakses pasar.
Jadi kita bantu secara offline.
Di sini dan secara online juga.
Pemirsa, nah ini kita sambil lihat menunya ini namanya unik-unik, Pak.
Siapa yang kasih nama ini, Pak?
Ini banyaknya sih saya sih yang
Tapi kadang-kadang Mbak Nur juga ngasih nama.
Ya ini dulu kita punya program OKOC kan, terus airnya jadi hits banget, ada air OKOC.
Terus bubur ayam yang dulu namanya panjang, bubur ayam terenak se-Asia Tenggara.

Saya suka makan kalau habis.
Ya, olahraga ya.
Sekarang kita bawa ke sini dan sekarang ya udah hits banget dia.
Terus disebutnya bubur ayam Papa Online.
Saya dengar Pak Sandi aktivitasnya selama Ramadan lebih sering di sini, tapi selain di kantor.
Nanti biar netizen ataupun masyarakat nggak bingung gitu.
Nggak work from home, jadi saya kalau Senin sampai Jumat kan banyaknya di Bali ya.
Tapi kalau lagi di Jakarta.
Terus mau diajak untuk ketemu offline.
Di sini gampangnya karena swabnya bisa disediakan juga.
Terus ya sekaligus juga bisa untuk menopang produk-produk UMKM.
Sekalian ikut memasarkan.
Oke, aktivitasnya apa Pak selain mungkin di sini olahraga?
Saya lihat di Instagramnya Bapak tuh Bapak tetap olahraga tuh triathlon.
Bahkan di Belitung kemarin Bapak sempat triathlon ya.
Olahraga jalan terus ya selama
Jadi Mbak Nana, yang perlu kita garis bawahi bahwa walaupun kita berpuasa, tapi kebugaran harus tetap dijaga.
Persennya dari itu. Pagi atau menjelang berbuka?
Biasanya kalau olahraga kardio menjelang berbuka.
Tapi kalau pagi-pagi, kalau lari-lari tipis, main basket.

Ala Sandiaga Uno, saya nggak percaya tuh, Pak.
Lari-lari tipis itu pagi-pagi juga sering sih.
Tergantung waktunya aja kapan yang lowong.
Kalau misalnya di Bali juga tetap olahraga jalan terus ya Pak di sana?
Kalau di Bali apalagi?
Karena kan di Bali itu udaranya aduh bersih banget.
Makanya saya selalu bilang work from destination yang paling sangat-sangat bisa kita kemas untuk pariwisata.
Era baru zaman pandemi seperti ini ya work from Bali.
Karena udaranya bersih, terus cuacanya juga sangat bersahabat, pemandangannya gorgeous, pemandangan di Bali.
Dan Bali itu kayak punya ada semacam aura yang magical gitu menurut saya.
Jadi kalau di Bali itu ya olahraga biasanya pagi atau sore menjelang buka.
Saya sebenarnya pengen tanya nanti.
Sama Mpok Nur sama Mama online soal menu-menu sahur favoritnya Pak Sandi, Papa online, kemudian menu buka.
Tapi saya mau tanya yang mungkin nanti saya mau konfirmasi juga nih ke Mama Online.
Pengalaman Ramadan yang tidak pernah terlupakan dari seorang Sandiaga Uno itu apa?
Kalau waktu saya udah nikah sih. Zaman kecil
Itu di provinsi Alberta di Kanada.
Di utara sekali.
Dan kita itu sahur jam 2.
Jadi imsak tuh sekitar jam 2.
Bukanya jam.
Jadi panjang banget gitu loh.
Dan ya saya tadinya bilang, apa bisa kita kuat berpuasa segitu lama?
Hampir 20 jam kan.
Tapi ternyata malah memberikan satu sensasi tersendiri ya.
Berpuasa segitu lama.
Terus begitu kita buka udah sekalian sama sahur gitu.
Jadi karena makannya ini sekalian sahur, buru-buru, sholat isya.
Terus traweh, udah subuh lagi gitu loh.
Jadi ya itu pengalaman yang nggak akan saya lupakan.
Ternyata manusia itu kuat juga.
Kuat juga ya ternyata.
Berpuasa dengan tentunya nutrisinya dijaga, istirahatnya cukup.
Ternyata kita juga bisa melalui puasa yang dalam ukuran jam jauh berbeda dengan di Indonesia.
Nanti kita mau tanya juga ke Mama Online dan juga mau men-challenge mungkin Pak Sandi dan juga Mama Online dan juga Mpok Nur.
Apa kemudian minuman favoritnya yang mungkin bisa dibantu menyiapkan, nanti kita sama-sama ke belakang.
Tadi saya udah lihat.
Udah lihat ya?
Udah lihat saya ke belakang.
Kita sama-sama.
kita sama sama ke belakang ya pak
Dari sana. Oke.
Nah,
masih tengah ngelus
masih tengah ngelus
Meja makannya Mpok Nur dan juga Pak Sandi.
Yang biasa Mpok Nur ini dipanggilnya mama online.
Viral banget kalau misalnya di media sosial ya Mpok ya.
Apa kabar Mpok Nur?
Alhamdulillah, kabar baik.
Terima kasih sudah menerima CNN.
Mau cerita-cerita menjelang berbuka puasa, kita pengen tahu menu buka puasanya dulu deh.
Menu buka puasa favoritnya keluarganya Pak Sandi, keluarganya Mpok Nur ini apa sih biasanya, Mpok Nur?
Biasanya sih simple ya, Bang.
Kalau Bang Sandi itu senang masakan rumah, ya dia senang tumis pare. Kalau untuk makanan besarnya ya.
Tapi kalau untuk takjilnya korma ajwa pakai keju biasanya. Ini ya. Ya, ada bubur ketan hitam atau bubur kacang hijau juga ya.
Terus habis itu minum air putih biasanya, tapi juga sama teh panas juga.
Kalau sahur biasanya apa? Kalau sahur kan biasanya gerabak gerubuk nih pagi-pagi gitu harus nyiapin.
Apa biasanya, Mpok Nur?
Paling simple kalau sahur, cuman jus sama buah, buahnya pepaya ya, supaya kalau puasa kan suka susah ya.
Jadi kita makan pepaya sama jus buah, terus sama yogurt, sama muesli ya, biji-bijian itu ya. Kacang-kacang. Kacang.
Terus kalau emang masih kepengen makan lagi, ya udah saya kadang-kadang buatin sandwich pakai apa namanya telur rebus.
Ya. Terus pakai salad, pakai apa tomat gitu. Jadi yang simple-simple aja.
Yang simple-simple aja.
Bagus buat persendian.
Bagus buat persendian, oke.
Pak Sandi kan tadi sempat cerita ya Mpok Nur bahwa pengalaman yang paling berkesan pada saat puasa yang sangat lama di Kanada.
Tapi kalau zaman dulu susah kan dulu sempat cerita ya Pak Sandi, Mpok Nur juga dulu waktu menikah zaman muda sempat mengalami kesusahan juga.
Nah, itu pada saat susah menunya itu apa biasanya kalau dulu?
Biasanya kan kalau orang-orang susah tuh ya menunya terbatas aja gitu.
Pernah nggak ada pengalaman sampai sahurnya itu susah banget gitu ataupun buka puasanya itu susah banget gitu, Mbak Nur?
Alhamdulillah enggak ya kita ya.
Jadi walaupun terpuruk waktu itu saya habis di PHK kan pas puasa.
Pulang ke rumah orang tua.
Jadi nebeng makanan orang tua.
Nebeng ya, lumayan sama kayak saya berarti.
Jadi Pondok Mertua Indah, Mpok Nur.
Nangis-nangis terus dia karena waktu itu sekali lagi hamil juga.
Pas saya lagi kehilangan mata pencarian, lagi membangun usaha di awal.
Tapi memang yang kita nggak pernah lupa bahwa puasa dan Lebaran itu dua-duanya adalah momen-momen kebersamaan sama keluarga.
Jadi selalu buka pertama itu di rumah orang tua.
Terus kita selalu juga buka sama mertua.
Dan kalau lagi udah Lebaran itu sih kumpul semua gitu.
Lebaran menunya apa biasanya nih?
Nah, ini menunya ahlinya Pok Nur nih.
Onur biasanya yang suka masak-masak. Orang Betawi.
Orang Betawi kan banyak ya kalau misalnya Lebaran.
Menunya tuh kalau Betawi itu ketupat sayur ya.
Ada semur, semur daging ya.
Pakai kentang, pakai tahu.
Terus pokoknya sambal goreng ati.
Jadi itu harus ada.
Sama kerupuk-kerupukan deh.
Jadi kalau udah Lebaran tuh 3 hari.
Jangan lupa sayur godok, sayur.
Sayur sambal godok itu apa tuh, Mbak Nur?
Kayak kacang panjang.
Dipakein santan, terus sama pete ya.
Terus ada kadang-kadang ada udang kecilnya gitu.
Jadi itu khasnya.
Oke, itu khasnya Betawi ya.
Aduh, saya jadi lapar, nanti mungkin pas Lebaran bisa dikirimin ya.
Nur langsung mengambil kesempatan dalam kesel kita.
Nah, itu tadi udah cerita soal serba-serbi Ramadannya.
Nih saya pengen ngobrol juga sama Mpok Nur sama Pak Sadi.
Pak Sandi kan selama bulan puasa ini tetap tidak boleh meninggalkan kewajibannya sebagai posisi utamanya.
Sebagai Menparekraf.
Ini kan masyarakat masih tetap banyak ya.
Pak Sandi yang pengen mudik.
Yang pengen mudik ke kampung halamannya.
Nah, ini kan tentu saja sudah ada larangan mudik.
Baik dari Presiden Jokowi.
Kemudian menghantam pariwisata.
Nah, responnya dari Kemenparekraf ini bagaimana?
Ini kan dilematis sebetulnya Pak Sandi ya.
Saya sangat mengerti.
Satu tahun lebih, tentunya masyarakat sudah sangat-sangat tertimpa begitu banyak tekanan karena pandemi ini.
Tapi saya mohon, mohon pengertian dari masyarakat.
Saya please sekali kepada masyarakat untuk bisa mengerti keputusan pemerintah untuk meniadakan mudik.
Karena belajar dari pengalaman sebelumnya setelah libur Nataru maupun Lebaran yang tahun lalu.
Jadi saya mohon sekali kita patuh untuk tidak mudik.
Dan tetap berkegiatan dalam bingkai.
PPKM skala minor.
Jadi ini kan kita bicara kan kegiatan-kegiatan yang dibatasi.
Dan kita patuhi arahan dari pemerintah dan menyesuaikan dengan pemerintah setempat.
Jadi PPKM skala mikro ini menurut saya akan sangat baik jika dipatuhi.
Dan kita akan melihat angka penurunan ini.
Semakin bisa direalisasikan.
Kita ingin menang melawan pandemi.
Jadi untuk para pelaku pariwisata dan ekonomi kreatif, sabar dulu.
Tapi sekarang kita membuat langkah-langkah inovasi.
Misalnya mengganti kehadiran kita di kampung halaman dengan mengirim produk-produk parsel Lebaran.
Dengan mengisi produk-produk ekonomi kreatif karya anak bangsa.
Mulai dari kuliner, fashion, sampai juga kerajinan tangannya.
Kita juga mendorong nanti ada subsidi ongkos kirimnya buat saudara-saudara yang di kampung halaman.
Jadi ada pengganti kehadiran fisik kita. Itu satu.
Nomor dua, saya juga mohon bahwa kegiatan wisata lokal yang dilakukan.
Karena kan nggak bisa mudik, harus wisata lokal.
Ini dilakukan betul-betul mengacu kepada protokol kesehatan yang ketat dan disiplin.
M, 3T, dan tentunya vaksinasi akan terus kita genjot ke depan.
Tapi banyak yang bertanya sih, Pak.
Sebetulnya sektor pariwisata ini pulihnya kapan sih, Pak?
Para pelaku pariwisata ini kayaknya masih juga was-was, masih juga deg-degan gitu loh Pak.
Pertama, saya ingin menebar optimisme bahwa badai pasti berlalu.
Jika kita patuh terhadap protokol kesehatan, jika vaksinasi terus bisa kita genjot, jika kita bisa menekan angka pandemi.
Saya harapkan paruh kedua tahun ini pariwisata dan ekonomi kreatif segera menggeliat kembali.
Banyak peluang-peluang baru.
Dan teman-teman beradaptasi dengan teknologi, digital, ekonomi digital, dan kita ada program-program unggulan seperti desa wisata.
Nah, ini sekarang jadi pilihan utama karena nggak terlalu jauh dari tempat kita tinggal, alamnya terbuka, budayanya sangat kaya.
Dan ini menjadi pilihan alternatif untuk para
Wisatawan yang mengacu kepada tren-tren pariwisata era baru.
Oke, tempat wisata favoritnya Pak Sandi dan Mpok Nur apa nih?
Ini kan Pak Sandi Menparekraf, pasti sudah berkeliling, tapi sepanjang Mpok Nur sama Pak Sandi berumah tangga menikah.
Pasti ada tempat wisata favorit itu yang belum pernah saya temukan nih di berita mana pun gitu.
Ke Bali, tapi kita punya beberapa spot.
Jadi waktu kita tinggal di Singapura, habis menikah kita honeymoonnya.
Lagi hamil.
Lagi hamil ke Bali. Terus abis itu kita juga happy banget kalau kita punya perkebunan kopi, ada resort di Magelang.
Tapi yang paling sering kita kunjungin yang dekat di sini itu di Puncak. Kita sering juga ke Puncak, ada rumah kecil di tengah-tengah perkebunan teh.
Jadi ya memang jarang liburan bersama, tapi kalau liburan di tanah air ya tiga tempat itulah yang paling sering kita kunjungi.
Oke, jadi Bali selalu memorable buat Pak Sandi dan juga Mpok Nur begitu ya. Iya.
Kalau misalnya liburan sama anak-anak juga Bali juga atau memang ada destinasi?
Kalau di Indonesia ya di Bali, anak-anak senangnya juga di Bali. Waktu kecil bisa dari pagi sampai sore mereka di pantai.
Pulang-pulang sampai gosong gitu kulitnya. Jadi sekarang juga mereka kan di luar negeri semua tinggalnya.
Mereka kalau ke sini ya bilang pengen liburannya ya ke Bali.
Oke baik, karena sudah mau azan maghrib, terima kasih sekali Mpok Nur dan juga Pak Sandi sudah menerima CNN di Nur Corner.
Ini saya baru pertama kali, Mpok Nur, tempatnya homey sekali, enak banget buat nongkrong. Nanti mungkin teman-teman CNN bisa ke sini juga. Terima kasih sekali.
Dan kita mau buka puasa dulu.
Azan maghrib sudah mulai akan sebentar lagi berkumandang. Sampai ketemu di Ngabuburit bersama tokoh berikutnya.